Nekat menjamret seorang wanita di keramaian, dua orang di Bogor babak belur diamuk massa.
Pelaku yang menyamar menjadi tukang ojek online ini terjatuh setelah motornya tersenggol mobil.
Dua penjambret yang beraksi di Jalan Sukasari, Kota Bogor ini langsung diamuk massa.
Setelah motor yang dikendarainya jatuh tersenggol mobil pada Rabu malam.
Massa yang geram juga merusak motor pelaku.
Beruntung keduanya bisa diamankan setelah dievakuasi oleh petugas patroli.
Sebelumnya, dua pelaku yang menyamar sebagai tukang ojek online ini menjamret ponsel milik seorang wanita.
Pelaku bahkan sempat menodongkan pistol ke arah korban.
Dijambret, apalagi dapat.
Terus Leli kan langsung tuh meluk tuh si jambretnya, jangan, jangan, jangan dijambret. Salah apa iya Leli jalan sendiri. Tadi si abang Grab sama penumpang tadi gak tahu yang sekongkol. Terus langsung tuh megang pistol sama itu.

Iya, make up pistol. Terus lagi.
Sementara itu, berdasarkan hasil pemeriksaan polisi,
Kedua pelaku memang biasa beraksi dengan menyamar sebagai pengemudi dan penumpang ojek online.
Pelaku juga membekali diri dengan senpi mainan dan senjata tajam untuk menyasar korban yang tengah menunggu di tepi jalan.
Sasaran adalah di antaranya orang-orang.
Yang sedang nunggu teman, nunggu pesanan ojek online di pinggir jalan.
Yang lengah karena pegang handphone atau mungkin pegang tasnya.
Sehingga dalam kesempatan itu karena dia menggunakan atribut atau penyamaran secara online sehingga tidak disangka bahwa ini adalah melakukan pelaku kejahatan.
Kedua pelaku disinyalir merupakan sindikat jambret yang kerap beroperasi pada malam hari di Kota Bogor.
Dari data polisi,
Sedikitnya lebih dari 7 laporan kasus serupa terjadi dalam sepekan terakhir.
Muhammad Juanda, Bogor.